Seperti ini nih suasana pemandian hijaber.
Pengunjungnya tentu saja terbatas, khusus buat kaum perempuan saja.
Lokasi pemandian yang baru dibuka ini berada di wisata Selo, Tirto, Giri, atau Setigi di Desa Sekapuk, Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Lokasinya cukup unik dan eksotis karena ada di dalam goa angin-angin yang memanfaatkan goa bekas tambang galian kapur.
Pemandian Hijaber melengkapi wahana lain di kawasan wisata Setigi, seperti kolam Banyu Gentong, becak air, topeng Nusantara, serta tangga derajat.
Di kolam seluas 105 meter persegi ini, pengunjung bisa merasakan sensasi mandi dan bermanja ala putri raja.
Ada bebatuan alami dan kerlap-kerlip lampu.
Sembari memandang keindahan langit secara langsung.
Bedanya di sini kita khusus muslimah. Nah, ke sini itu berhijab seperti ini.
Disediakan kostum di sini, jadi jangan khawatir.
Keinginan saya ingin membangun sebuah pemandian khusus untuk mereka yang berhijab, tetapi wisata juga bisa dijadikan media dakwah.
Lebih-lebih kita adalah Gresik kota santri.
Bagi pengunjung pemandian, sudah disediakan pakaian dan hijab selama menikmati suasana di dalam kolam.
Dan selama masa pandemi, pengunjung dibatasi hanya 5 hingga 10 orang untuk satu jam penggunaan.